Kebijakan Presiden Donald Trump membatasi suaka demi keamanan nasional ditentang oleh Hakim Federal Amerika Serikat.
Perintah penangguhan sementara terhadap kebijakan imigrasi Trump secara resmi dirilis pada Senin siang waktu Amerika Serikat setelah mendengar argumen dari kedua belah pihak.
John Tiger, Hakim Distrik Amerika Serikat di San Francisco menyatakan kebijakan imigrasi Trump membatasi suaka terhadap imigran yang memasuki perbatasan secara ilegal itu bertentangan dengan tujuan Kongres dan Undang-Undang Imigrasi dan Kewarganegaraan tahun 19.
Rencananya keputusan penangguhan sementara terhadap kebijakan imigrasi Trump akan berlaku hingga 19 Desember mendatang.
Seorang polisi ditikam di pusat kota Brussels.
Pada Selasa waktu setempat, belum diketahui motif dibalik serangan ini.
Berdasarkan keterangan juru bicara kepolisian Brussels, serangan ini terjadi sekitar pukul 5.30 pagi di depan markas besar kepolisian Brussels.
Pelaku kemudian dilumpuhkan dengan cara ditembak oleh petugas setempat.
Seorang petugas kepolisian dilaporkan terluka akibat serangan ini.
Baik petugas dan pelaku saat ini menjalani perawatan di rumah sakit dan belum diketahui sampai saat ini motif dibalik serangan ini.
Media lokal setempat menyatakan adanya keterlibatan militan.
Islam dalam serangan ini, namun pihak kepolisian Brussels masih menyatakan pihaknya masih melakukan penyelidikan terkait dengan kasus penyerangan ini.
Serangan ini terjadi di hari kedua kunjungan kenegaraan Presiden Prancis Emmanuel Macron ke Belgia.
Belgia sendiri sedang dalam kondisi siaga teror sejak aksi bom bunuh diri yang menewaskan 32 orang di bandara dan di stasiun kereta bawah tanah Brussels 2016 silam.
Sebuah kereta komuter di pinggiran Barcelona, Spanyol, keluar jalur rel pada Selasa waktu setempat.
Satu orang tewas dan puluhan terluka.
Pihak berwajib mengatakan kecelakaan kereta 131 penumpang ini terjadi pada pukul 6 pagi waktu setempat.
Kecelakaan dipicu tanah longsor akibat hujan lebat yang sudah terjadi selama beberapa hari terakhir.
Satu orang tewas sementara 44 lainnya terluka akibat insiden ini.
Penyelamat langsung diterjunkan.
Guna membebaskan penumpang yang terjebak di
Kereta. Kereta anjlok juga pernah terjadi pada tahun 2013 di mana 79 orang tewas dan 140 lainnya terluka.
Itu adalah kecelakaan kereta api terburuk di Spanyol selama beberapa dekade terakhir.
Kita ke Semenanjung Korea.
Korea Utara kembali menghancurkan pos-pos penjagaan di zona demilitarisasi pada Selasa waktu setempat.
Penghancuran pos-pos penjagaan ini dilakukan menyusul kesepakatan yang dicapai oleh Korea Utara dan juga Selatan pada akhir Oktober lalu.
Dalam video yang dirilis Kementerian Pertahanan Korea Selatan, terlihat beberapa pos penjagaan di Korea Utara dihancurkan dengan cara diledakkan.
Hal ini menyusul kesepakatan antara Korea Utara dan juga Selatan dalam konferensi tingkat tinggi pada bulan lalu.
Kesepakatan ini bertujuan untuk mencegah provokasi dari kedua negara.
Korea Selatan dan Korea Utara masing-masing menghancurkan 11 pos penjagaan yang berjarak.
1 km dari perbatasan.
Langkah ini demi memperbaiki hubungan diplomatik antara kedua negara yang sejak tahun 1950-an secara teknis masih berperang.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih. Sampai jumpa.